Ya, bagaimana urgensi surpres ini dan kriteria apa saja yang diperlukan dari calon panglima baru?
Kami akan mengulasnya bersama Kepala Riset PSKP UGM Najib Azca dan tenaga ahli utama KSP Ali Muhtar Ngabalin.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam Eva, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Bang Ali dulu.
Bang Ali, ini sudah ada desakan dari DPR untuk penerbitan surpres nama calon Panglima TNI yang akan menggantikan Jenderal Andika yang akan memasuki masa pensiun.
Apa yang kemudian membuat Presiden belum juga mengirim surpres calon panglima ke DPR ini?
Apakah memang masih ragu ragu atau memang tadi semata mata karena kesibukan?
Ya, tidak usah pakai desak mendesak.
Tenggang waktunya semua sudah ada.
Dan bukan untuk pertama kali ini kan.
Untuk surat presiden itu dikirim ke DPR dalam rangka mengirim nama calon pengganti Panglima TNI Jenderal Andika.
Saya kira Bapak dan Ibu anggota yang terhormat sangat paham dari regulasi dan undang-undang yang ada.
Jadi tunggu saja.
Ini kan kita tahu.
Semua kan baru selesai juga forum G20 yang luar biasa mendapatkan perhatian dan apresiasi yang luar biasa dari seluruh dunia.
Jadi besok juga Presiden kami akan datang ke Solo juga untuk acara Muktamar Muhammadiyah.
Jadi Mbak Eva, sabar saja.
Segera surat presiden akan meluncur ke Senayan.
Jadi betul-betul memang karena kesibukan presiden yang memang.
Luar biasa begitu ya?
Saya kira ini penting sekali untuk juga memang harus.
Saya terima kasih ya.
Terima kasih CNN bisa mengangkat materi ini ya.
Di acara kita malam ini.
Karena faktor itu yang menjadi perhatian penting.
Sehingga Mbak Eva juga tahu ada beberapa penting partai yang tidak bisa presiden hadir dan lain-lain.
tidak usah desak desak
tidak usah desak desak
Nggak usah marah-marah kalau presiden tidak hadir di acaranya.
Tapi kan sebetulnya memang ada tenggat waktu begitu Bang Ali yang diatur dalam undang-undang 20 hari sebelum masa reses.
Nah, ini apakah Presiden akan mengikuti aturan tersebut ataukah bagaimana?
Karena yang paling taat konstitusi, aturan di republik ini yang tidak bisa tidak.
Jadi itu makanya tadi juga.
Tadi beberapa teman bertanya juga pada waktu lepas Jumat di Istana Negara.
Saya pun menyampaikan bahwa jangan pernah ragu, jangan bimbang.
Karena Presiden sudah mengetahui itu dan tentu saja dari staf, baik di kantor staf Presiden, di Sekretariat Negara maupun di Sekretaris Kabinet.
Ini semua pakemnya sudah ada.
Sop nya sudah ada.
Jadi saya kira memang tidak perlu ada desak mendesak.
Prosesnya ini akan berjalan soal waktu saja.
Dan pasti presiden akan taat pada semua ketentuan dan regulasi yang ada.
Kalau begitu, kalau memang tidak perlu ada yang dikhawatirkan.
Sekarang saya ke Mas Najib.
Mas Najib melihatnya bagaimana?
Mengapa kemudian sudah muncul suara-suara desakan dari DPR ini untuk Presiden segera mengirimkan surpres tersebut?
Ya, terima kasih, Pak.
Dari dua sisi.
Satu, saya kira dari sisi Bapak Presiden Joko Widodo yang saya kira memang di tengah yang luar biasa padat.
G20, lalu ini berlanjut dengan agenda Muktamar Muhammadiyah dan lain-lain.
Di satu sisi saya bisa memahami kalau ada kelambatan sedikit.
Saya kira begitu ya, dalam proses kiriman surprise.
Tapi di sisi yang lain saya juga bisa paham.
Namanya.
Mendekati Pilpres tahun 2024, di mana saya kira semua aktor politik ya berkepentingan dengan momen itu.
Dan posisi TNI jelas posisi yang sangat strategis, yang punya pengaruh, punya dimensi yang tinggi.
Karena itulah saya kira mengeluarkan pernyataan yang bernada kira-kira adalah menghendaki segera dikeluarkannya Surpres Panglima TNI.
Yang diharapkan lebih menjamin stabilitas politik.
Atau bahkan sesuatu yang terkait dengan kepentingan kepentingan dari pihak.
Di partai politik untuk memastikan bahwa agenda pemilu dan pemilihan presiden tahun 2024 saya kira yang lihat.
Oke, jadi rata rata alasan utama, Anda melihatnya alasan utama desakan dari DPR ini faktornya adalah politis.
Dan sebetulnya memang tidak ada aturan yang kemudian dilanggar.
Apabila misalnya kalau kemudian kita berkaca pada pengiriman surpres.
Di calon nama panglima sebelumnya. Memang Presiden Jokowi ini pernah beberapa kali mengirimkannya mepet misalnya begitu ya.
Nah, apakah memang semata-mata karena politis?
Ataukah memang akan ada aturan yang dilanggar kalau memang tidak diserahkan dalam waktu cepat?
Saya sih tidak melihatnya sebagai pelanggaran.
Hanya memang pentahapan yang mungkin ketat.
Kira-kira begitu ya.
Artinya apa yang dilakukan oleh Jokowi ini memang harusnya.
Kan saya kira teman-teman di DPR jalan lebih cepat sehingga proses tahapannya jalan lebih sesuai dengan yang ditetapkan.
Tapi itu bukan sesuatu yang apa namanya.
Ya, yang bersifat fatal konteks kenegaraan, karena saya kira kemungkinan bisa dilakukan oleh presiden dalam hal sebagai kepala.
Juga untuk membuat langkah yang saya kira terbaik.
Saya kira perhatian semua pihak kalangan politik, termasuk saya kira presiden punya peran serius.
Saya kira mempertimbangkan dengan.
Sangat dengan.
Seksama saya kira mengenai proses pergantian Panglima TNI ini.
Apalagi kita tahu juga kemarin kan pergantian Panglima TNI Hadi Cahyanto itu mestinya gilirannya.
Jadi setelah sebelumnya Angkatan Darat, Pak Gatot, lalu Pak Hadi, lalu waktu itu Pak Angkatan Laut.
Tapi kemudian yang muncul adalah Pak Andika.
Jadi pengemudian ketika waktu itu sempat.
Jadi perubahan kontrol cukup banyak.
Dan kita sekarang ini memang masih bertanya-tanya apakah ini giliran laut jadi panglima.
Atau justru kembali Angkatan Darat yang akan naik.
Karena ini memang momentum politik yang cukup krusial mendekati pemilihan presiden tahun 2024.
Jadi memang Presiden sangat berhati-hati begitu ya untuk kemudian nanti menentukan nama calon panglima.
Apakah kemudian ada potensi Presiden akan memperpanjang masa jabatan Jenderal Andika?
Peluangnya bagaimana ini sebetulnya Bang Ali?
Ada dua hal.
Hal yang pertama adalah terkait dengan prerogatif yang dimiliki oleh Bapak Presiden sebagai kepala negara.
Dan yang kedua itu adalah terkait dengan masa jabatan.
Jadi saya kira untuk menjawab pertanyaan Mbak Eva, memang lagi-lagi kita membutuhkan waktu untuk bisa mendapatkan penjelasan langsung dari Bapak Presiden.
Apa pun yang terjadi, presiden memiliki kewenangan.
Bahwa beliau akan menggantikan panglima baru sesuai dengan batas waktu yang masa jabatan dari Jenderal Andika.
Ataukah memungkinkan beliau bisa menambah masa jabatan?
Dan ini seingat saya pada masa Presiden Joko Widodo belum pernah terjadi.
Dan saya pun ingin mengatakan bahwa dalam membicarakan masalah kepastian apakah segera beliau menggantikan Panglima Tentara Nasional Indonesia Jenderal Andika.
Perkasa ataukah harus memperpanjang.
Saya mau bilang bahwa Presiden Joko Widodo sangat taat pada aturan dan.
Hukum perundang-undangan, regulasi yang ada.
Karena itu Mbak Eva, memang saya mau sampaikan juga bahwa mana tahu teman-teman anggota yang terhormat, Bapak Ibu yang sempat juga mendengarkan siaran kita malam hari ini.
Ini soal waktu saja.
Soal waktu dan insya Allah Presiden akan segera menepati semua regulasi yang ada.
Kalau kemudian soal waktu dan masih harus menunggu, mungkin yang juga ingin didengar adalah apa saja kemudian yang nanti akan menjadi.
Pertimbangan presiden dalam kemudian menentukan nama calon panglima baru ini kalau begitu, Bang Ali?
Tetapi kan baik nama siapa dan bagaimana itu kan menjadi kewenangan Bapak Presiden.
Makanya saya juga tadi, Pak Prof. Najib, pada waktu saya ditanya di Istana Negara tentang apakah ini jatah Angkatan Laut, Udara, dan lain
Tidak ada satu regulasi yang mengatur itu, yang pasti Bapak Presiden memiliki kewenangan.
Mutlak siapa para jenderal-jenderal terbaik Angkatan Laut, darat maupun udara yang memiliki kompetensi dan menjadi perhatian penting bagi Bapak Presiden.
Tentu presiden punya kewenangan untuk mempertimbangkan dari semua aspek.
Tetapi saya mau bilang juga bahwa tidak ada regulasi untuk bisa menentukan apakah darat, laut, dan udara.
Itu yang tadi saya sebut dengan prerogatif Presiden dalam menentukan siapa yang nanti akan menggantikan Panglima Tentara Nasional Indonesia, Pak.
Jenderal Andika Perkasa.
Oke, Pak Najib, Anda sepakat dengan itu?
Tidak ada nih namanya harus rotasi jatah-jatahan, ini adalah saatnya momentum dari angkatan laut misalnya.
Tidak ada regulasi dalam artian yang mengharuskan itu betul.
Tapi ada memang apa namanya ini.
Menyarankan kira-kira gitu bahwa ada terjadinya rotasi panglima antar.
Jadi kalau memang Panglima selalu akan darat.
Orde Baru panjang itu.
Selalu antara Panglima TNI.
Nah, lalu pemerintah.
Dibuatlah ketentuan bahwa Panglima TNI bergilirkan.
Saya kira begitu ya.
Antara panglima, kepala staf.
Meskipun tidak ada sesuatu yang mengatur secara rigid.
Tapi itu akan buat saya kira dinamika yang lebih baik ya.
Jadi apresiasi, penghargaan dan kesempatan saya kira kepada semua Panglima Matra untuk secara bergilir memimpin itu.
Yang baik.
Sesuatu yang sehat.
Nah, kira-kira arah sana.
Jadi betul Bang Ali tadi menyatakan bahwa tidak ada aturan yang mengharuskan presiden untuk menggilirkan.
Ada sebuah spirit yang dipikirkan ketika putusan itu kuat mengenai giliran antar masa adalah.
Dalam rangka saya kira sinergi lebih baik.
Begitu antara kita.
Sebagai matra itu.
Dalam memimpin kita.
Nah itu Bang Ali.
Betul bahwa memang pemilihan panglima adalah hak prerogatif presiden.
Tapi kemudian ada faktor apresiasi, penghargaan dan kemitraan ini yang kemudian nanti akan diharapkan dijadikan pertimbangan begitu Bang Ali.
Ya, yang bisa menentukan itu.
Reward and punishment, penilaian.
Semua itu tidak ada orang lain kecuali presiden.
Karena Presiden memiliki kewenangan untuk bisa memberikan penilaian terhadap kinerja dari ketiga matra ini.
Kepala Staf Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Untuk bisa ketiga jenderal bintang 4 ini yang nanti akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo menjadi Panglima TNI.
Itu sebabnya tadi saya katakan bahwa pertama memang karena hak prerogatif.
Yang dimiliki oleh presiden selaku kepala negara.
Dan yang kedua adalah memang ada regulasi yang memerintahkan presiden dengan ketaatan dan ketundukannya pada undang-undang untuk mengangkat Panglima TNI yang mantan.
Kepala staf darat, laut, dan udara.
Itu ada undang-undangnya.
Sehingga kalau nanti kita bicara tentang apakah darat, laut, dan udara kepala staf itu.
Lagi-lagi saya mau bilang bahwa ini menjadi kewenangan presiden yang.
Mutlak yang tidak bisa kita intervensi siapa pun.
Jadi saya kira bahasannya seperti itu.
Bahwa itu memang menjadi mutlak kekuasaan presiden.
Tapi kalau kita melihat kebiasaan Presiden Joko Widodo, Bang Ali.
Apa saja kemudian nanti pertimbangan Presiden dalam menentukan nama calon panglima baru ini?
Sampai dengan periode kedua ini di 10 tahun, lebih kurang 2 tahun yang Bapak Presiden.
Memimpin ini.
Kami lebih kurang 5-6 tahun ada di kantor staf presiden.
Dan melihat proses ini sebagai proses yang sudah ada pakemnya.
Sudah ada SOP-nya, quote and quote seperti itu.
Sehingga bagi presiden juga bukan sesuatu yang sulit.
Sebagai seorang kepala negara sekaligus kepala pemerintahan.
Beliau sudah punya planning itu.
Tinggal soal waktu yang tadi saya.
Sampaikan ketika Dewan Perwakilan Rakyat ada nada-nada mendesak dan lain-lain.
Saya kira udah tunggu aja waktunya.
Surat presiden itu akan segera sampai ke Senayan.
Kira-kira kita masih bisa berharap pekan depan sudah akan dikirimkan surat tersebut, Bang Ali?
Ya, saya punya keyakinan seperti itu.
Dan kalau Selasa atau Rabu saya sudah dapatkan.
Saya yakin nanti Mbak Eva dan teman-teman di CNN saya akan sampaikan informasi lebih awal.
Dan saya yakin bahwa Presiden akan lebih cepat dalam melakukan langkah-langkah.
Kalau ada yang harus dipercepat, beliau akan percepat.
Kalau ada yang harus dipermudah.
Saya tidak pernah menemukan presiden dalam mengambil satu kebijakan yang bisa mempersulit.
Jadi saya punya keyakinan seperti itu.
Sudah cukup lama saya ada di Istana Negara.
Jadi saya tahu kebiasaan-kebiasaan yang dimiliki oleh Presiden Joko Widodo.
Terakhir kalau gitu ke Pak Najib.
Pak Najib, harapannya pekan depan kemudian surat itu sudah akan dikirimkan ke DPR.
Kira-kira kepala staf mana yang paling kuat peluangnya?
Dan apakah mungkin akan ada kejutan?
Saya sendiri menduga atau mungkin punya sedikit secara subjektif punya pengharapan ya.
Agar ini giliran kepada angkatan.
Presiden Jokowi memimpin tahun 2011.
Besar Panglima TNI adalah dari Angkatan Darat.
Kita tahu sejak tahun 2015.
Ya. Itu Pak Gatot Nurmantyo diangkat sebagai TNI mengganti Jenderal Muldoko sebelumnya.
Lalu gantikan oleh.
Yanto tahun 2000 dari Angkatan Udara.
Lalu tahun 2002 Andika yang menempati posisi Panglima TNI.
Menurut saya akan sangat cantik sekali kalau ini kesempatan diberikan kepada Angkatan Laut.
Katakan yang barangkali pendek ya.
Katakanlah tahun misalnya tahun 2020.
Karena saya menduga 2024 pasti pergantian angkatan darat.
Jadi ada satu fase di mana Angkatan Laut saya kira.
Angkatan Laut menjadi TNI periode.
Sebelum tahun.
Tiga, persiapan kedua, empat, barangkali dan saya ini.
Jadi seorang akan diduduki oleh aparat.
Pilihan presiden.
Ada di tangan.
Kita akan lihat sama-sama apakah kemudian.
Apa yang disampaikan Bang Ali tadi benar-benar terlaksana begitu ya.
Pekan depan kita akan lihat namanya dan.
Pak Najib ini juga akan betul-betul terjadi.
Kita akan lihat sama-sama pekan depan.
Tenaga ahli utama KSP Ali Mokhtar Ngabalin dan.
Kepala Riset PSKP UGM Najib Azca atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.